Sakit hati karena ditinggal sang kekasih yang menikah dengan orang lain.
Itulah motif NA mengirimkan takjil sate beracun yang menewaskan Naba Faiz.
Anak laki-laki berusia 10 tahun, warga Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Perempuan 25 tahun warga Majalengka, Jawa Barat ini
Diringkus Jumat 30 April lalu di rumahnya di Kelurahan Potorono,
Banguntapan, Kabupaten Bantul.
Dikutip dari detik.com, Senin siang Direskrimum Polda DIY Kombes Burkan Rudi Satria menyebut
Kasus ini terungkap karena bumbu dan bungkus sate yang unik.
Motifnya sakit hati karena ternyata si target ini menikah dengan orang lain.
Tidak kriteria. Kalium.

Rumus senyawa kimianya KCN, kalium sianida. Barang ini dipesan melalui aplikasi online.
Kasus sate beracun ini sempat viral.
Minggu 25 April lalu, pengemudi ojek online bernama Bandiman diminta oleh tersangka mengantarkan makanan.
Tetapi makanan ini ditolak pemilik rumah yang tidak merasa memesan.
Bandiman kemudian membawa pulang bungkusan makanan ini yang ternyata berisikan sate.
Bersama anak istrinya.
Tidak berapa lama istri dan anak Bandiman mual dan muntah.
Bandiman lalu mengantarkan keduanya ke rumah sakit.
Na kini terancam hukuman 20 tahun penjara atau hukuman penjara seumur hidup, bahkan hukuman mati.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.